Sapa Indonesia Pagi kembali hadir untuk Anda Saudara, dan kali ini di segmen Kompas Bisnis bersama saya Putri Oktaviani.
Saudara, tidak ada orang tua yang ingin mewariskan dan mendoakan kemiskinan pada anak-anaknya.
Tetapi menjadi ironi bahwa sebuah negara yang punya cita-cita Indonesia Emas 2045.
Bahkan data Badan Pusat Statistik juga bilang 9,3% penduduk Indonesia masuk garis kemiskinan.
Namun pejabatnya bilang sekolah tinggi adalah kebutuhan tersier.
Kompas Bisnis mengundang dua sosok yang kami menilainya punya perhatian tinggi pada pendidikan dan ekonomi keluarga.
Ada Devi Ulumit, alumni Institut Teknologi Bandung yang kini sudah jadi project manager di sebuah perusahaan.
Dan Imam Santoso yang merupakan mentor Devi sekaligus dosen di ITB.
Selamat pagi Mbak Devi dan juga Pak Imam.
Yang kami baca-baca juga ini kan Mbak Devi dari keluarga yang mohon maaf tidak punya privilege banyak ya Mbak ya.
Bagaimana ceritanya waktu itu bisa lolos ke ITB?
Dan mungkin kalau berkenan bisa diceritakan tentang ekonomi orang tua saat itu bagaimana, Mbak Devi?
Sebetulnya itu memang semua yang diceritakan Mas Imam Dirir itu benar, Mbak Okta ya.
Jadi butuh perjuangan yang sangat keras sih.
Awalnya Mas Imam. Mas Imam ini memang dari dulu sekali dari
Saya zaman sekolah, beliau sangat rajin mencari bibit-bibit di sekolah-sekolah.
Meskipun masih statusnya masih kuliah waktu itu ya.
Jadi beliau menyemangati adik-adik kelasnya.
Saya tidak ketemu dengan Mas Imam dalam apa namanya kurun waktu pendidikan di SMA.
Tapi beliau rajin mencari tadi.
Kemudian dari sana saya sebelumnya tidak tahu sama sekali ingin kuliah di mana.
Memang paling pintar gitu ya di satu sekolah itu.
Tapi tidak kepikiran sama sekali untuk kuliah.
Jadi saya belajar saat itu.
Meskipun tidak tahu uangnya dari mana, sama sekali tidak kepikiran.
Kemudian setelah itu ya belajar.
Ketika lolos, ibu saya itu sama sekali nggak punya uang ya.
Untuk makan sehari-hari aja kami sulit gitu.
Sampai Bandung terserah deh mau seperti apa.
Waktu itu saya juga tidak terlalu connect dengan Mas Imam.
Karena Mas Imam ini sepertinya masih baru lulus ya Mas ya.
Mbak Devi ini sempat tinggal di got, Mbak.
Sampai di Bandung saya itu tidak punya informasi apa pun tentang beasiswa ya.
Sekarang ini mungkin anak zaman sekarang lebih punya privilege-nya adalah informasi.
Sebelum sampai di titik mendaftar di ITB.
Sudah bisa mencari informasi beasiswa-beasiswa yang tersedia sekarang.
Kalau saya zaman dulu itu tidak ada sama sekali informasi beasiswa.
Jadi yang penting saya masuk aja ke ITB ketika daftar ulang.
Bahwa saya tidak punya uang untuk daftar ulang.
Waktu itu 3 juta 10.000 kalau nggak salah tahun 2007.
Kemudian oleh ITB akhirnya diberi apa?
Anak-anak yang tidak bisa membayar daftar ulang.
Diberitahu bahwa kamu harus mengajukan penangguhan.
Apakah kamu membawa surat keterangan miskin begitu?
Apakah kamu datang sama orang tua?
Saya tidak datang bersama orang tua juga.
Jadi waktu itu saya mohon waktu untuk mencari.
Bisa menjadi wali saya atau bertanggung jawab atas saya.
Bahwa saya pasti akan membayar uang daftar ulang ini.
Jadi saya cari Mas Imam waktu itu ke
Waktu itu tidak terkenal secara ini ya.
Baik, masih ya, masih hanya ketemu di telepon.
Jadi waktu itu dijamin oleh Mas Imam bahwa saya pasti akan membayar.
Kemudian selama jangka waktu yang saya janjikan, saya mencari beasiswa.
Jadi kalau yang saya
Belajar lagi ke belakang ya, mengingat lagi kalau misalkan kita memang tidak punya privilege.
Anaknya sendiri harus benar-benar berusaha gitu.
Tidak zaman dulu ataupun sekarang sama aja ya.
Meskipun sekarang informasi banyak, tapi tetap aja usaha perjuangan itu wajib.
Nah, kalau yang sudah punya privilege.
Semoga bisa memanfaatkan privilege-nya dengan bertanggung jawab, berintegritas gitu.
Ya, itu tadi Mbak Devi sempat jadi siswa yang bisa akhirnya lolos ITB tapi terkendala biaya.
Nah, tapi kan itu ketika baru mau masuk ITB tadi kan tantangan-tantangannya.
Nah, kalau ketika kuliahnya Mbak, ini kan tentu tadi nggak cuma berjibaku sama biaya pendidikan yang tentunya nggak murah ya.
Nah, gimana bisa menghadapi tantangan dan juga akhirnya bisa selesai kuliahnya di tengah tentunya himpitan ekonomi tadi?
Ya, selama saya kuliah 4 tahun itu memang
Bapak Ibu saya di rumah mungkin bisa nanti dikonfirmasi.
Saya memang tidak pernah mendapat kiriman uang dari orang tua, justru saya berusaha untuk mengirim.
Itu sebetulnya bukan kemauan orang tua saya.
Pasti meskipun ekonomi sangat pas-pasan, beliau pasti ingin mencukupi anaknya. Semua orang tua seperti itu.
Tapi saya sendiri ingin tidak seperti itu, jadi saya mendapat beasiswa UKT.
Sebetulnya banyak juga beasiswa lain yang tersebar.
Kalau misalkan saya mau untuk mencari beasiswa.
Jadi untuk biaya hidup saya memang mencari sendiri.
Bekerja. Untuk UKT saya dapat dari beasiswa di kampus.
Berarti meskipun terhimpit biaya tapi harus tetap kuliah, jadi tadi ngambil part time ya Mbak Devi ya.
Mas Imam, waktu tahu tentang Devi, karena kan Mas Imam juga tadi dikatakan sama Mbak Devi aktif juga ya mencari mahasiswa yang mungkin kekurangan biaya untuk bisa lanjut kuliah.
Gimana waktu itu melihat backgroundnya seorang Mbak Devi ini? Value apa yang dilihat sama Mas Imam? Potensi apa sih yang ada di diri seorang Mbak Devi ini? Selain tadi tentunya Mbak Devi ini seorang siswa.
Jadi begini Mbak, saya itu percaya bahwa pendidikan bisa merubah hidup seseorang, termasuk Devi dan keluarganya.
Nah, karena Mbak Devi itu dari keluarga yang tadi underprivileged, maka ini adalah suatu kewajiban bagi saya untuk apa ya, senior dan tahu jalan bahwa pendidikan di ITB itu bisa merubah hidup.
Walaupun saya waktu itu belum bisa membuktikan, saya masih mahasiswa yang ngutang-ngutang juga, tapi saya melihat Devi ini yang pemberani.
Dan punya potensi, saya, oh anak ini harus ditolong, harus diarahkan, dan harus ditunjukkan jalannya.
Waktu itu saya bilang ke Devi, "Dev, kamu masuk dulu aja di ITB. Di sana banyak beasiswa, ada kekuatan ikatan alumni.
Nah, waktu itu David langsung semangat, walaupun pada akhirnya tahun itu juga dia nangis terseduh-seduh berjam-jam nggak lolos.
Walaupun dia nggak lolos, anak ini ternyata nggak patah juga semangatnya ya.
Nyoba tahun kedua dan alhamdulillah lolos ke ITB.
Jadi Devi ini memang anaknya gini Mbak, dia tuh beda, dia tuh seperti cowok tomboy gitu ya.
Dia emang mandiri, jago pencak silat, memukul preman sejak SMP itu dia udah melatih muridnya cowok-cowok.
Oh, berarti anak ini akan survive nih kalau di Bandung.
Jauh dari orang tua akan survive. Selain akademik, secara mental, kemandirian, resilience, adaptasi yang kuat, anak ini bisa diandalkan.
Walaupun anak desa itu nggak gampang ya, karena bersaing dengan anak kota.
Yang mungkin tiap hari bimbel, Devi anak di desa, waktu itu Dev, kamu harus ke kota segera cara cari bimbel lah, pakai biaya apa pun gitu kan.
Kan dia juga untuk biaya tesnya juga dibayarin orang gitu ibaratnya.
Jadi saya melihat Devi selain dia akademiknya oke, tapi dia resilient, tahan banting, dan nggak pantang menyerah tadi, itulah yang saya lihat dari Devi.
Bisa melihat potensi di diri Mbak Devi, sekaligus tadi juga meyakinkan bahwa pendidikan itu bisa merubah nasib seseorang.
Kami lihat sempat juga ngontrak ya, bisa dikatakan di dekat Selokan.
Nah, itu kan bisa dikatakan tempat yang mohon maaf kurang nyaman begitu.
Nah, gimana waktu itu belajarnya sampai Mbak Devi bisa tetap tentunya berprestasi sampai bisa dapat beasiswa?
Itu sebetulnya zaman dulu ya, Mbak, ketika saya SD di Bali.
Jadi memori saat itu kurang ingat, tapi ketika saya kembali lagi ke sana ya memang apa ya?
Kemudian saya pindah ke Jawa, ke Jember, itu di rumah nenek saya.
Di situ hal lain lagi selain kalau yang di Bali itu sangat terbatas di apa?
Fasilitas rumah ya, tempat tinggal. Kalau ketika di Jember itu waktu, jadi misalkan bapak saya itu minta melatih.
Melatih apa namanya pencak silat dan lain-lain itu terbatas di waktu.
Jadi bagaimana cara belajarnya atau survive-nya supaya bisa terus berprestasi itu saya kurang ini juga ya, kurang bisa memberikan tips-tips.
Karena itu berjalan begitu saja sih Mbak ya.
Di mana ada waktu, di mana ada tempat, ya dilaksanakan.
Yang penting melaksanakan kewajiban dulu, misalkan kalau misalkan kita masih sekolah, ya PR-PR dikerjakan.
Belajar di sekolah itu yang dimaksimalkan begitu, Mbak Okta.
Oke, Mbak Devi waktu itu kan juga sempat ini ya, mengabdi di daerah pedalaman kan.
Waktu itu juga sukses tentunya membawa Mureta ikut Olimpiade Sains.
Waktu itu kalau Mbak Devi lihat, gimana sih potensi pelajar di sana, kemudian fasilitas pendidikan di wilayah pedalaman itu seperti apa sih, Mbak Devi? Mm-mm.
Kalau yang di pedalaman pengalaman saya semua banyak sekali orang yang sangat baik, yang punya semangat sangat tinggi ya.
Baik dari guru gurunya, anak anaknya.
Orang tuanya juga, tapi mereka harus diberi informasi begitu Mbak, terus dibimbing.
Saya waktu itu pendekatannya tidak hanya ke anak-anak ya.
Kalau belajar bisa di kelas atau pulang sekolah itu saya juga didatengin anak-anak minta belajar terus. Saya
Saya kurang tahu apakah seperti itu yang mereka inginkan, tapi saya berjalan seperti biasa aja.
Pokoknya anak-anak minta belajar ya belajar, buka laptop, ayo buka laptop, dikenalkan sesuatu yang baru.
Belajar main-main gobak sodor gitu misalkan, apa yang ilmu pengetahuan yang bisa dimasukkan ke mereka yang ada di dalam kurikulum begitu.
Kemudian pendekatannya lagi kita silaturahmi ke orang tua.
Silaturahmi ke orang tua, Pak, ini gini, seperti ini, ada peluang seperti ini, kalau anak Bapak kuliah akan menjadi seperti ini.
Saya juga cerita tentang diri sendiri begitu.
Ada loh waktu itu murid saya yang ikut ke Bandung. Jadi selepas saya selesai mengajar, karena itu tadi ya.
sering silaturahmi dengan orang tuanya, kemudian orang tuanya semangat, meskipun tidak tahu biaya dari mana.
Jadi orang tuanya percayakan anak tersebut ikut sama saya pulang ke Bandung.
Ketika di Bandung, saya dibantu Mas Imam dan juga teman-temannya untuk ikutan bimbingan belajar dan menyiapkan anak tersebut untuk ikut SPMB.
Sekarang anak tersebut udah jadi dosen juga di Bangka Belitung begitu.
Itu murid saya di pedalaman, murid SMA.
Mengajar SD, tapi saya tidak hanya di SD, saya ke SMP, saya ke SMA,
Mengajari atau bukan mengajari ya, sharing apa aja yang saya bisa, yang saya tahu dari kota begitu.
Kalau saya bisanya silat ya saya ajarin silat, ikut pramuka, ikut apa.
Untuk guru-guru juga waktu itu saya bersama teman-teman pengajar yang lain itu sharing apa yang sudah kami dapatkan dari kota.
Begini cara belajar yang kreatif seperti ini, teknologi-teknologi yang kami tahu di kota seperti ini, begitu.
Oke, baik. Berarti memang selain juga tentunya fasilitas, tentu yang harus diperhatikan adalah soal bagaimana awareness tentang pendidikan ini penting meskipun terkendala ekonomi.
Oke, nanti kami akan lanjut lagi usai jeda Mbak Devi dan Mas Imam dan juga saudara tetap bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Kami masih bersama dengan Mbak Devi Ulumit, alumni Institut Teknologi Bandung, dan juga Mas Imam Santoso, mentor Mbak Devi sekaligus juga dosen ITB.
Mas Imam, sekarang kalau kita lihat kan memang yang lagi panas soal isu uang kuliah tunggal.
Nah, tadi kalau Mas Imam kan memang sering mencari juga begitu ya potensi-potensi calon mahasiswa baru yang memang mereka terkendala secara ekonomi.
Mas Imam, tanggapannya gimana soal isu uang kuliah tunggal yang di beberapa universitas ini dikatakan naik begitu? Silakan.
Begini Mbak ya, untuk pendidikan yang bagus itu mahal.
Itu misalkan di prodi saya itu kita ada SEM yang harganya 3 miliar.
Jadi untuk kualitas yang sangat bagus memang perlu uang yang tinggi.
Yang jadi masalah adalah dari mana uang itu.
Apakah dari mahasiswa ngambilnya atau dari mana?
Ingat, pendidikan itu merupakan keadilan dan kalau bisa seluruh rakyat Indonesia itu berhak mendapatkan pendidikan seadil-adilnya kepada semua orang.
Oleh karena itu kalau misalnya ada UKT, nggak apa-apa.
Tapi UKT itu yang mahal itu ya buat untuk orang yang memang mampu bayar.
Oleh karena itu seharusnya kalau ada UKT yang mahal banget, tetap ada.
Ada level 1 atau kelompok 1, kelompok 2, dan dari 0 bertahap ya, misalkan 0, 500 ribu, 100 ribu, atau mungkin sampai 50 juta per semester, dan itu disesuaikan dengan kemampuan orang tuanya masing-masing.
Jadi menurut saya UKT mahal nggak apa-apa asalkan ya buat yang mampu bayar.
Yang kalau nggak mau bayar ya jangan bayar gitu.
Dan ingat, kampus juga kalau bisa mempunyai cara-cara yang kreatif, sehingga tidak menggantungkan sebagian besar pemasukan kampusnya untuk operasional itu dari UKT.
Mas Imam, tapi meskipun begitu, tapi ini dengan adanya uang kuliah tunggal yang tadi berjenjang, kemudian juga mungkin yang ekonominya lebih begitu bisa dibebankan UKT yang lebih tinggi, ini bisa juga menghilangkan inklusivitas pendidikan.
Nggak sih dengan kebijakan yang nantinya mungkin saja bisa diberlakukan oleh pemerintah?
Karena gini, Mbak, biaya selalu terbatas.
Pemerintah dan juga kampus itu biayanya terbatas.
Sedangkan kita dituntut untuk melaksanakan pendidikan dengan baik.
Dan oleh karena itu menurut saya ini baik, misalnya nanti yang mampu bayar itu malah bisa membantu ke yang lainnya.
Bisa membantu Mbak Devi sehingga banyak sekali Devi-Devi lain yang terbantu gitu.
Pemerintah dan juga kampus itu sangat terbatas.
uangnya, bukan sangat terbatas, terbatas uangnya.
Dan saya sendiri ini jujur ingin menolong atau mencari Mbak Devi seluas-luasnya.
Jadi menurut saya ya kita gimana ya, bareng-bareng.
Kalau yang punya duit banyak, ayo bantu Mbak Devi gitu misalnya.
Kampus juga coba memberikan cara kreatif, mungkin dari dana abadi, dari investasi.
Sehingga nanti uangnya kita kumpulkan bareng-bareng dari yang mampu bayar.
Dari investasi, dari dana abadi, dan juga dari pemerintah sendiri.
Adil di sini bukan berarti dikit-dikit gratis, dikit-dikit gratis, tapi membayar sesuai dengan proporsinya.
Membayar sesuai proporsi supaya pendidikan ini bisa menjadi adil untuk semua.
Ya, karena terbatas, Mbak. Dana terbatas.
Jadi kita tadi dananya terbatas, tidak bisa semuanya gratis, gratis, gratis, tapi yuk bareng-bareng gitu.
Oke, Mbak Devi ini kan juga salah satu yang mungkin bisa dikatakan menikmati keadilan dari misalnya tadi bantuan beasiswa dan lain-lain.
Mbak Devi sendiri ini kan yang sempat ramai juga soal pendidikan disebut pendidikan tinggi tentunya disebut kebutuhan tersier.
Mbak Devi gimana tanggapannya soal ini?
Pendidikan tinggi itu terbukti ya untuk saya sendiri dan juga banyak teman-teman saya yang lain bisa meningkatkan apa level kehidupan ya.
Apa sih istilahnya itu eskalator kehidupan itu ya pendidikan gitu, Mbak.
Jadi menurut saya adalah suatu yang wajib ya, pendidikan itu adalah sesuatu yang wajib oleh siapa pun.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, itulah pendidikan begitu.
Nah, yang disampaikan Mas Imam tadi saya setuju sekali bahwa membayar UKT harus sesuai dengan proporsinya.
Yang punya uang ya silahkan, itu adalah salah satu ladang untuk membantu orang lain ya.
Silakan membayar sesuai kemampuannya.
Yang tidak punya uang, tidak punya privilege seperti saya.
Silahkan dimanfaatkan, tapi dengan syarat kamu harus berjuang sungguh-sungguh begitu, Mbak.
Jadi subsidi silang ada di sana.
Zaman saya juga sama seperti itu rasanya.
Saya kurang paham bagaimana teman-teman saya yang lebih berada membayar UKT.
Tapi sepengetahuan saya atau seingat saya mereka juga tidak membayar yang sama seperti saya.
Nah, di situlah mungkin letak subsidi silangnya ya.
Yang tidak punya seperti saya dibantu oleh orang-orang yang punya.
Tujuannya sama adalah untuk mencapai pendidikan yang tinggi dan meningkatkan taraf hidup masing-masing begitu.
Jadi tentunya diharapkan UKT bisa sesuai proporsi, berkeadilan.
Karena pendidikan bisa mengubah nasib seseorang, termasuk juga yang dilakukan oleh Mas Imam.
Mencari potensi-potensi maupun juga yang terjadi kepada Mbak Devi begitu lewat jalur pendidikan bisa mengubah nasibnya.
Dari yang dulu sekarang menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Terima kasih Mbak Devi Ulumit, alumni Institut Teknologi Bandung.
Dan juga Mas Imam Santoso, mentor dan juga sekaligus dosen ITB.